Sejumlah persiapan terus dilakukan menjelang pesta adat dan resepsi Bobby Nasution dan Putri Presiden Kahiyang Ayu.
Hingga 26 November mendatang.
Salah satunya dekorasi dan panggung di lokasi utama acara.
Hingga Rabu sore, pekerja masih menyiapkan dekorasi di lokasi tersebut.
Menjelang pesta adat dan resepsi pernikahan Bobby Nasution dan Kahiyang Ayu di Medan,
Sejumlah persiapan terus dilakukan.
Masing-masing pihak tentu menyiapkan apa yang menjadi tanggung jawabnya masing-masing.
Seperti misalnya para pekerja yang bertanggung jawab untuk menyelesaikan dekorasi dan juga panggung di area utama.
Yang akan dijadikan lokasi pesta adat dan juga resepsi Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Seperti misalnya saat ini saya berada di depan pintu masuk tenda utama lokasi resepsi dan juga pesta adat.
Di belakang saya Anda bisa melihat ada lorong. Lorong inilah nanti yang akan dilewati oleh para tamu untuk masuk ke area tenda utama.
Saat ini juga sedang dikerjakan dekorasinya, ada anyaman bambu yang dipadukan dengan daun-daun dan juga ulos.
Serta di sini terlihat betul suasana pedesaan dan juga motif-motif khas Tapanuli bagian selatan.
Memasuki tenda utama di sebelah kanan kita sudah bisa melihat panggung.
Dengan motif khas Mandailing yang nanti digunakan sebagai tempat Gordang 9.
Alat musik kebesaran suku Mandailing dan juga Tapanuli bagian selatan.
Ini sudah terpasang, tinggal menunggu untuk digunakan.
Selain itu juga para pekerja juga masih sibuk menyelesaikan dekorasi di lokasi ini.
Selain panggung untuk Gordang 9 hingga Rabu sore.
Seberang pintu utama ini sudah ada juga panggung yang akan dijadikan pelaminan utama.
Bentuknya seperti rumah, depan rumah, dengan atap ijuk dan juga motif-motif khas Tapanuli bagian selatan.
Yang terdiri dari warna utama merah, putih, dan juga hitam.
Ini persiapan yang terus berlangsung di tenda utama hingga Rabu sore.
Kita akan melihat bagaimana hasilnya nanti pada pesta adat dan juga resepsi yang akan berlangsung.
Pada 24 hingga 26 November.
Yan Prabudi, Medan.